Itu satu kali. Sekali lagi.
Lanjut ya Ucuy. Asyhadu.
Lanjut lagi ya.
Kang Bagja, ngeliat Dedeh nggak?
Tadi dia ke kebun.
Dari tadi siang Dede nggak pulang.
Gak tahu, Kang Bos.
Eh, Kang Bos.
Biar Ucuy aja yang buka.
Eh.
Mangga kalebet.
Kang Bagja, ngeliat Dedeh nggak?
Tadi dia ke kebun.
Ucuy, kamu teh ngeliat Dede?
Emangnya ada apa, Ceu Ida?
Dari tadi siang Dede nggak pulang.
tidak ada apa apa
Sebentar ya Ceu Ida ya.
Ya Kang Bagja?
Sobri, Dede ada di mana?
Di Sukabumi, Pak, rumah Maeros.
Tadi Eros telpon, katanya dia belum pulang.
Hah? Belum pulang?
Tadi siang Sobri ke danau sama Dede.
Pulangnya Sobri anterin sampai gerbang desa Cidahu.
Kenapa dia belum sampai rumahnya?
Ke mana lagi?
Nggak aktif, Pak, HP-nya.
Sobri ke jalan dulu ya.
Mang, kita mulai cari dari mana?
Kita mulai saja dari sekitar sini.
Maeros teh pasti bingung cariin kamu.
Cu, tolong ya, jangan bilang sama siapa pun kalau Dede ke sini.
Dede teh gak kabur, cu.
Dede cuma pengen merenung aja.
Kalau Maeros kenapa-kenapa gimana?
Pasti ada Ceu Ida kok yang nemenin, Cu.
Dede janji besok Dede bakal pulang.
Dede cuma pengen menyendiri sama merenung, Cu.
Tapi Dede janji ya, besok Dede pulang.
Dede jangan pergi kabur sama Kang Sobri.
Dede kabur.
Dede siapa?
Dede.
Ya, atau.
Ciraos.
Dia cucunya.
Oh.
Kita tanya Jen yuk.
Jen mah tidak kenal Dede.
Jen kenalnya siapa tuh, Kum?
Tidak tahu, Doi.
Ya susah kalau gitu nyarinya, Kum.
Kita tanya Dedeh aja, dia kenalnya sama siapa.
Kok kamu ronda sih? Kan kamu tidak ada di jadwal.
Gantiin si Asep.
Pintar kamu, Ceng. RT-nya Entin.
Ya kebetulan aja kali, Kum.
Kebetulan sengaja ya, Ceng.
Iya, eh enggak maksudnya.
Dedenya Mas Eros.
Ya nebak-nebak aja, Doi.
Hebat tebakan kamu, Ceng.
Ya nggak ada yang tahu atuh, Ceng.
Ya nggak tahu, Doi.
Makanya nggak tahu itu harus ditebak.
Ya kalau tahu mah mending dijemput langsung atuh, Ceng.
Udah deh, gak usah dibahas lagi ya.
Kum, kamu kan ketua RT.
Kok kamu ronda?
Ini kalau tidak ditemani tidak mau ronda.
Manja bener kamu, Doi.
Saya kira juga muka becek.
Ke mana pun kamu pergi, aku akan di sisi kamu, Ceng.
Apa itu tadi? Bisik, bisik, bisik, bisik.
Emang semua orang di dunia ini ngomongin kamu?
Jangan ngomong masalah setan-setanan ya.
Nanti disetanin kalian semua.
Sampai jumpa.